Pelatih Timnas U23 Shin Tae-yong menegaskan nyali anak asuhnya tidak ciut menjelang lawan Uzbekistan di semifinal Piala Asia.
Timnas akan menampilkan permainan terbaiknya dengan terus mengasah strategi.
Keluarga pemain timnas pun memberikan dukungan dan doa bagi kemenangan Garuda Muda.
tapi ada ketakutan nggak sama lawannya
Karena kita tahu juga latihannya untuk tim Indonesia juga udah cukup keras.
Dan disiplin tentunya di bawah pelatih Shin Tae-yong.
Ya, saya sih optimis menang sih.
Melihat dari hasil kemarin melawan Korea Selatan itu udah cukup bagus sih.
Tapi tetap juga harus waspada dan tetap latihan keras juga.
Kalau ngelihat permainannya seperti yang kemarin lawan Korea.
Ya, wah, kayaknya pasti sampai final sih lawan Jepang.
Oh gitu, optimis sampai lawan Jepang.
Tapi kira-kira ada yang ditakutkan gak sih sama Uzbekistan?
Performanya sekarang kan 12 gol ya dan belum pernah kebobolan.
Mudah-mudahan seperti kayak Korea kan kemarin belum kebobolan.
Akhirnya pas lawan Indonesia bisa kebobolan. Mudah-mudahan seperti itu.
Dengan strategi yang matang, Rizky Ridho CS.
Optimistis akan menampilkan permainan terbaik.
Kemenangan lawan Uzbekistan akan mengantarkan timnas U23.
Kembali mencatat sejarah tembus final Piala Asia.
Dan dipastikan juga merebut tiket Olimpiade Paris 2024.
Tim Liputan Kompas TV.
Bila menang dan lolos ke final, Indonesia dipastikan berlaga di sepak bola Olimpiade.
Hal ini karena sistem grup Olimpiade menyediakan dua kuota finalis Piala Asia U23 di Paris 2024.
Bila menjadi juara Piala Asia U23, Indonesia berada di grup D, satu grup dengan Israel.
Bila kalah di final, Indonesia masuk grup C.
Tapi bila menjadi juara ketiga, Indonesia berada di grup B.
Dan bila hanya tampil menjadi semifinalis, Indonesia kembali harus berjuang.
Melawan wakil Afrika untuk berada di grup.